Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Kamis dini hari mengaku tetap mendukung.
Dan mengapresiasi tindakan tegas.
Anggota Polrestabes Medan.
Yang menembak mati tersangka begal.
Yang meresahkan masyarakat.
Meski menuai kontroversi,
Bobi Nasution yang ditemui di Kota Makassar,
Menyatakan dampak yang ditimbulkan oleh
Para pelaku begal terhadap
Perekonomian di Kota Medan sangat besar.
Tindak kejahatan mereka mengganggu.
Aktivitas para pelaku usaha.
Terutama UMKM, hingga takut.
Berjualan di malam hari.
Menantu Presiden Joko Widodo ini yakin.
Pihak kepolisian memiliki prosedur.
Dalam menembak mati seorang tersangka.
Apalagi tersangka begal tersebut.
Telah melakukan aksi pencurian disertai.
Kekerasan lebih dari 5 kali.
Hingga menggunakan senjata untuk
Ini harus kita pikirkan, bukan hanya.
Mungkin bukan hanya.
Pelaku kekerasan, pelaku begal.
Tapi dampak kepada seluruh kota.
Dan seluruh masyarakatnya itu.
Jadi kita dukung terus.
Untuk tindakan tegas di lapangan.
Awal ini kan sempat mendapat resistensi.
Dari penggiat hukum ya.
Dika tembak mati di tempat itu.
Pelanggaran HAM, seperti apa menilai hal itu?
Lah yang saya kan menyerukan.
Kepada memang petugas ya.
Di tempat kepada seluruh masyarakat.
Yang kita serukan adalah kepada penegak hukum.